Rencana pemerintah pusat untuk mengimpor beras sempat mengkhawatirkan petani dalam negeri.
Namun ada sejumlah wilayah yang menyatakan surplus beras, seperti halnya Yogyakarta.
Sehingga pemerintah setempat menolak impor beras.
Petani di daerah istimewa Yogyakarta tak perlu khawatir beras yang diimpor pemerintah pusat masuk ke wilayahnya.
Pemda DIY merasa tak memerlukan beras impor karena sudah surplus beras.
Ditemui di kantor Gubernur DIY Kepatihan, Sekretaris Daerah DIY Gatot Saptadi.
Mengatakan DIY tak membutuhkan beras impor sebab DIY masih surplus beras hampir 200 ton.
Gatot menyebut Yogyakarta adalah lumbung padi.
Komoditas yang produksi yang dipunyai DIY. Artinya DIY menolak impor beras ya? Bahasanya jangan menolak. Gimana? DIY tidak perlu impor. Yang menolak wong sing kewenangan impor kan pusat, biar aja udah. Kita cukup, masih cukup, bahkan masih surplus berapa sih? Hampir 200 ton. Masih surplus kita. Kita kan lumbung padi ya.
Tinggal bagaimana mengaturnya produk-produk DIY untuk DIY lah.